Yang bikin khas adalah
Asam-asam dari daun cembanya itu sendiri.
Rasanya secara umum.
Dia gurih, terus. Heeh.
Agak pedas sedikit karena dari rempahnya.
Terus pokoknya mantap.
Yang bikin khas.
Rasa asam dari nasu cembanya.
Oh gitu. Ya.